Pemerintah Kota Bandar Lampung meluncurkan air minum dalam kemasan yang diberi merek Siger Mineral.
Seger Mineral yang sudah memiliki izin edar dan sertifikat berstandar nasional ini aman dikonsumsi oleh masyarakat.
Dan siap dijual dengan harga lebih murah dibanding air minum kemasan lainnya.
Siger mineral diproduksi oleh PDAM Wairilau yang sudah dirancang sejak 2 tahun sebelumnya.
Wali Kota Eva Dwiana mengatakan meski saat ini produksinya masih dilakukan oleh pihak ketiga,
Namun pemerintah Kota Bandar Lampung ke depan akan memproduksi mandiri.
Dengan mempersiapkan sumber manusianya dan mendirikan pabrik sendiri.
Dan nanti PDAM ini akan kita bangun 3 lantai dan khususnya untuk pelayanan publik untuk sementara kita ada di luar kota.
Nanti insya Allah dalam waktu dekat akan kita inikan lokasinya, kita pindahkan di dekat-dekat PDAM.
Karena pendistribusian ini kita inginnya semua warga Bandar Lampung bisa merasakan apa yang sudah kita launching ini.
Dan mereka juga puas dengan pelayanan kita.
Air minum dalam kemasan Siger Mineral ini nantinya juga akan diperkenalkan ke pasar, supermarket, dan retail modern.
Agar ikut menjual produk daerah.
Dengan begitu, pemerintah Bandar Lampung berharap bisa meningkatkan pendapatan asli daerah dari produksi air mineral kemasan.
Roma Afria Idam, Kompas TV, Lampung.